Partai Golkar Hutomo Mandala Putra alias Tommy Soeharto tiba-tiba muncul dalam sosialisasi dan kampanye calon Ketua Umum Golkar bersama Wakil Ketua Umum Golkar Agung Laksono.
Ya, Tommy enggan berkomentar banyak dan langsung meninggalkan arena Munaslub di Bali Nusa Dua Convention Center Jumat siang.
Sebelumnya, anak mantan Presiden Republik Indonesia Soeharto ini sempat disebut-sebut akan maju sebagai bakal calon ketua umum Golkar.
Namun di hari terakhir pendaftaran, panitia menilai Tommy kekurangan syarat administratif.
Berikut laporan Heranov Al-Bashir di Nusa Dua Bali. Ada hal yang menarik dari sosialisasi dan kampanye calon ketua umum Partai Golkar pada Jumat pagi.
Ketum dari Aziz Syamsuddin dan Priyo Budi Santoso serta Mahyudin. Adanya kehadiran dari Tommy Soeharto atau Hutomo Mandala Putra ini bersama Agung Laksono dan anaknya Dev Laksono. Tommy Soeharto tidak banyak komentar yang diungkapkannya. Ia hanya berharap Munaslub Partai Golkar ini berjalan dengan lancar dan terpilihlah ketua umum yang terbaik. Tommy hanya memberikan senyuman dan bersalaman dengan para kader.
Tentunya kehadiran Tommy Soeharto di sosialisasi dan kampanye Ceketum Aziz Syamsuddin, Priyo Budi Santoso, dan Mahyudin pada Jumat pagi menimbulkan pertanyaan publik.
Ke mana sebenarnya arah dukungan dari Tommy Soeharto.
Jika pada tanggal 10 Mei 2016 lalu diakui oleh Ade Komarudin yang juga merupakan Caketum Munaslub Partai Golkar, ada pertemuan antara dirinya dengan Tommy Soeharto di Wisma Granadi Jakarta.
Namun secara tidak eksplisit Ako menyatakan mendapat dukungan dari Komisi.
Siang ada sesi terakhir untuk sosialisasi dan kampanye Caketum ini yang diisi oleh Ade Komarudin, Airlangga Hartarto, dan juga Syahrul Yasin Limpo.
Heranof Bashir, Bali.